Dan kita ke informasi selanjutnya, mudik telah tiba ya.
Saya dikerjain kayak sama tim produksi karena saya harus mendendangkan mudik telah tiba dan hore hore hore kayak gitu ya.
Karena suara saya nggak begitu bagus, jadi saya cukup menggunakan kata-katanya saja ya.
Baik, jalur mudik yang dipastikan akan dipadati kendaraan pemudik adalah Tol Trans Jawa.
Yang merupakan salah satu megaproyek infrastruktur unggulan Presiden Joko Widodo.
Kabar gembira untuk Anda, jalan tol Trans Jawa yang menghubungkan Merak di Banten hingga Banyuwangi, Jawa Timur.
Kini mulai tersambung.
Hal ini tidak lepas dari keberadaan sejumlah ruas jalan tol baru yang mulai rampung pekerjaan konstruksinya.
Saya akan hadirkan kepada Anda mudik via tol Trans Jawa dalam angka.
Untuk memudahkan Anda ketika mudik mulai akhir pekan ini.
Bahkan yang belum libur bersama pun sudah pulang ya.
Seperti tadi salah satu yang diwawancarai oleh Miladia.
Baik, kita melihat bagaimana mudik Trans Jawa dalam angka. Kita ke slide pertama, ini dia yang menarik ya.
Jadi total, jadi Anda bayangkan di hal yang pertama ya.
Bahwa kita patut apresiasi ini merupakan janji infrastruktur kampanye Presiden Jokowi tampaknya mulai terrealisasi.
Kita lihat bagaimana untuk Jawa saja, dari Banten, dari ujung Jawa Utara hingga ke selatan di sini di Jawa Timur.
Akan disambung dengan rute yang terlihat pada garis kuning ini.
Anda bisa lihat sendiri dari Banten, Merak, kemudian Banyuwangi di Jawa Timur ya.
Dan kita lihat berapa panjang total tol dari Merak ke Pasuruan atau Jawa Timur.
Jadi dibayar gitu. Tapi selebihnya 235 km merupakan panjang tol yang gratis. Jadi tidak dipungut bayaran ya oleh pemerintah.
Walaupun biaya investasinya juga relatif besar ya.
Lalu kita lihat bagaimana dua saldo maksimal untuk uang elektronik bila Anda berniat untuk melalui rute ataupun jalur tol Trans Jawa ini adalah 2 juta rupiah.
Jadi siapkan ya, siapkan 2 juta rupiah saldo minimal yang harus Anda miliki untuk berjaga-jaga.
Just in case ada beberapa kebutuhan sepanjang perjalanan amal.
Saya revisi saldo maksimal yang ada di kartu.
Ataupun juga card uang elektronik Anda.
Kan sekarang kartu untuk tol harus pakai uang elektronik ya. Dan cashless society katanya.
Dan kita lihat bagaimana rute ini juga menarik tampaknya.
Jadi kalau misalnya biasanya sekitar 100 ribu, ini bisa sekitar hampir 500 ribu ya.
Jadi bayangkan 5 kali lipat peningkatan tersebut.
Dan akan mencapai puncak pada 8 Juni.
Jadi ini tanggal berapa?
Tanggal 45 ya yang udah turun THR biasanya cepet gitu kalau angka, kalau tanggal ya.
Baik, 8 Juni berarti itu akan menjadi puncak arus mudik dan 20 Juni puncak arus balik.
Jadi dicatat bagi Anda yang ingin pulang, tanggal ini merupakan puncak arus mudik.
Anda bisa sedikit membuat perhitungan kira-kira di tanggal berapa.
Agar Anda nggak terlalu pegel bawa kendaraan misalnya melalui jalur Trans Jawa ya.
Dan ini data yang kita peroleh dari Detik Finance.
Kita lihat untuk jumlah motor penjual BBM dari Pertamina.
Jadi disediakan juga motor-motor untuk menjual BBM dari Pertamina sepanjang jalan tol.
Itu ada 40 kendaraan penjual BBM ya dengan jalur sekitar 995 km.
Kita ke slide selanjutnya, kita lihat bagaimana dengan masih dari tol Trans Jawa.
Untuk total tarif jalan tol dari Jakarta ke Surabaya.
Anda menyiapkan kocek sekitar Rp334.000 ya.
Jadi kalau tadi Anda dalam kartu Anda.
Ada 2 juta rupiah, Anda akan pasti, hampir pasti terpakai 334 ribu rupiah.
Which is nggak terlalu mahal ya.
Dan kita lihat bagaimana dengan jumlah lokasi top up tunai uang elektronik di gerbang tol.
Mungkin Anda buru-buru nggak sempat harus lembur.
Kerja di kantor, nggak sempat top up gitu.
Ada 50 lokasi top up yang bisa Anda manfaatkan.
Dan ini yang menarik ya, kalau perempuan biasanya paling suka kalau bicara diskon.
Apalagi saya ya, kita lihat 16 hari diskon tarif jalan tol. Aye.
kita lihat bagaimana sepuluh persen ya
Diskon tarif tol yang diberikan.
Namun ada pengecualiannya, yaitu 28% itu becak kayu ya.
Jadi selebihnya 16 hari tarif jalan tol itu bisa Anda manfaatkan.
Jadi jangan lupa, ini yang menarik, ada diskon di jalan tol gitu ya.
Manfaatkan sebisa Anda, semaksimal yang Anda bisa.
Dan untuk jumlah mobile trader yang disiapkan untuk proses top up itu ada 120 ya.
Jadi 50 untuk lokasi top up-nya.
Tapi ada 120 lagi untuk mobile reader yang bisa Anda manfaatkan untuk.
Menambah saldo di kartu Anda.
Saya ke slide selanjutnya, kita lihat.
Dan untuk tol Trans Jawa ini ada 14 jumlah tempat istirahat yang disediakan.
Masih tidak terlalu banyak sesungguhnya.
Tapi kita ke selanjutnya kita lihat bagaimana jumlah tempat istirahat dan pelayanan yang disediakan itu ada 31.
Tempat istirahat saja 14, tapi ada pelayanan yang disediakan itu ada 31.
Untuk jumlah parking bay yang disediakan ada 14 dan ini yang menarik.
Jumlah rest area sepanjang sementara di sepanjang tol fungsional.
Jadi tol fungsional itu adalah tol yang belum memenuhi idealnya sebuah jalan tol.
Jadi ada beberapa fasilitas berdasarkan regulasi yang harus dipenuhi.
Misal dalam beberapa meter harus ada lampu penerangan dan lain sebagainya.
Dan yang belum memenuhi kriteria-kriteria tersebut.
Tapi jalannya sudah jadi nih, sudah bisa Anda lalui.
Itu adalah disebut tol fungsional.
Sementara disediakan di sepanjang tol fungsional.
Jadi pastikan Anda tahu di mana titik-titik yang Anda harus mungkin menyiapkan diri untuk beristirahat.
Dengan fasilitas yang lebih memadai atau rest area yang hanya sementara di tol fungsional.
Dan ada baiknya juga Anda tetap nonton CNN Indonesia.
Karena kami juga membuat mudik Anda mudah dan mudah untuk mudik ya.
Jadi jangan lewatkan semua update informasi untuk mudik di CNN Indonesia.
Kami ada di segala platform.